Ya, Gerindra dan PKB kian mesra menuju deklarasi koalisi keduanya.
Duet Prabowo dan Muhaymin diklaim punya peluang besar.
Dengan konfigurasi kekuatan nasionalis dan juga religius.
Benarkah PKB dan Gerindra adalah koalisi sukarela, bukan kawin paksa?
Bagaimana peluang kedua partai ini, koalisi ini dalam politik di tahun 2024 nanti.
Kita akan diskusikan dengan Mas Syaiful Huda, Wasekjen DPP dari PKB.
Selamat malam, Mas Saiful Huda.
Malam, Mas Renhat.
Dan ada Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indro Strategik.
Selamat malam Mas Umam, apa kabar?
Selamat malam Bang Reinhardt, selamat malam Bang Saiful Huda.
Saya langsung ke Bang Saiful Huda terlebih dahulu.
Bagaimana Anda sebagai orang yang ikut dalam menyiapkan ya deklarasi PKB dan juga Gerindra.
Dan pertemuan dengan Sekjen Gerindra kemarin.
Bukan koalisi yang dipaksakan.
Bagaimana Anda menjawab soal itu?
Dan ini benar-benar memang koalisi sukarela?
Ya kan pertemuan ini kan sudah diinisiasi dari awal.
Hampir 6 bulan ya.
Setelah sebelumnya Pak Prabowo ketemu dengan Pak Muhaimin.
Lalu konversi pers di Kertanegara.
Habis itu kita follow up pertemuan dengan pengurus teras Gerindra dan PKB.
Lalu kita undang pimpinan pengurus Gerindra provinsi se-Indonesia.
PKB se-Indonesia berbasis provinsi, DPW kami nyebutnya.
Ketemu dan saling diskusi di sana, kita tanya.
Apakah.
Koalisi ini sudah yang terbaik, semua menjawab ini yang terbaik.
Tidak ada satupun dari 34 DPD maupun DPW yang kita undang bersama.
Yang membuat second opini satupun tidak ada.
Jadi semuanya semangatnya ini koalisi terbaik.
Karena bertemunya antara kekuatan nasionalisme yang direpresentasikan oleh teman-teman Gerindra.

Jadi ini klop dan ini merepresentasikan keindonesiaan.
Karena Indonesia dibangun atas semangat nasionalisme dan religius.
Dan sampai kemarin akhirnya kita daftar di KPU.
Terus malam tadi saya ketemu dengan Mas Muzani.
Dengan saya bareng dengan Mas Hasanuddin Wahid sebagai sekjen di PKB.
Dan Pak Haji Cucun ya mengalir begitu saja.
Jadi nggak ada paksaan sama sekali.
Oke, jadi wujudnya bagaimana Anda menjelaskan bahwa ini bukan sebuah kawin paksa?
Bagi pihak pihak yang masih meragukan koalisi ini bukan koalisi yang dipaksakan.
Hanya karena keinginan masing-masing ketumnya untuk maju di Pilpres 2024 mendatang.
Ya, nanti bisa tercermin dari piagam kerjasama antara PKB dengan Gerindra.
Nanti di situ akan terlihat jelas apa visi dan misi kita membangun koalisi antara PKB dan Gerindra ini.
Walaupun kami nyebutnya bukan koalisi, kami nyebutnya kerjasama politik.
Karena di Piagam Jakarta itu melampaui pragmatisme dari orientasi koalisi dalam beberapa momentum politik sebelumnya.
Jadi kita ingin melampaui itu, terlebih-lebih urusan yang dipaksakan saya kira semakin jauh.
Jadi dalam piagam itu akan ada beberapa butir-butir yang kita pastikan bahwa koalisi ini.
semangatnya ada di piagam jakarta
Ingin ada transformasi masa depan Indonesia yang lebih baik. Baik.
Mas Umam, disebut dipaksakan atau Anda juga mungkin pihak yang menyebut demikian begitu.
Ini karena basis pemilihnya sangat berbeda, terutama kalau kita berkaca pada pemilu 2019 yang lalu.
Ini seberapa matters, seberapa berpengaruh terhadap dinamika koalisi ini?
Kalau berkaca pada basis pemilih di tahun 2019.
Ini bisa saja berbeda basis pemilihnya ketika nanti di pemilu 2024.
Bang Reinhardt, saya pikir apa yang akan terjadi di 2024 nanti sangat berbeda dengan yang terjadi di 2019.
Dan itulah juga yang kemudian mendasari mengapa misalnya Gerindra begitu welcome terhadap proposal koalisi PKB.
Tetapi memang ada evaluasi yang cukup fundamental.
Di mana kekalahan dari Prabowo Subianto di Pilpres 2014 dan Pilpres 2019.
Salah satunya adalah defisit elektoral di Jawa Timur.
Ada gap cukup jauh antara suara Joko Widodo dengan suara Prabowo Subianto di sana.
Sementara kalau misal kita berkaca di dua ribu.
Sebenarnya Jawa itu banyak sekali DPT DPT yang tidak tergarap.
Di Jawa Timur itu ada praktis 10 juta DPT.
Dari 31 juta DPT yang ada, itu yang menggunakan hak suaranya hanya 21 juta.
Dan dari 21 juta itu gapnya cukup jauh antara Prabowo dan juga Joko Widodo, Jokowi waktu itu. Pak Jokowi.
Di Jawa Tengah sama, dan kemudian di Jawa Barat.
Memang betul dimenangkan oleh Prabowo.
Tetapi DPT yang tidak terpakai juga cukup besar.
Nah, berangkat dari pengalaman itu.
Maka kemudian ada satu kesimpulan.
Upaya untuk meningkatkan potensi kemungkinan untuk menang dari Pak Prabowo adalah.
Untuk melakukan penguasaan terhadap basis wilayah di Jawa Timur.
Nah, itulah kenapa yang dibidik adalah partai partai yang memiliki akar cukup kuat di Jawa Timur.
Dan langkah ini harusnya tepat dong Mas.
Ada tiga akar kuat partai politik.
Ya, dan langkah ini harusnya tepat dong.
Langkah kemudian Pak Prabowo mengambil PKB harusnya tepat dong kalau begitu.
Dalam konteks ini tepat, tetapi ada catatan cukup fundamental.
Tepat dalam arti bahwa Jawa Timur memang memiliki basis pemilih yang cukup kuat.
Yaitu basis pemilih Nahdliyin.
Merah, hijau, Nahdliyin, dan juga misalnya Demokrat.
Yang juga sebenarnya memiliki akar yang cukup kuat dan dua kali memenangkan pemilu di Jawa Timur.
Tetapi persoalannya yang tadi terkait dengan pertanyaan Mas Reinhardt yang pertama.
Ada inkonsistensi ketika kita bicara tentang nilai, kita bicara tentang prinsip, kita bicara tentang ideologi.
Hal itu, inkonsistensi itu diakui atau tidak, saya yakin banyak juga sahabat-sahabat di internal PKB.
Dan juga di basis akar Nahdlatul Ulama.
Yang mempertanyakan koalisi dari Gerindra dan PKB karena cara pandang pilihan politik.
Pilihan strategi yang diambil oleh Gerindra di 2014 dan 2019 itu sangat berbeda.
Sangat diametral dibandingkan dengan PKB.
Waktu itu diakui atau tidak, ini bukan pandangan saya.
Tetapi catatan hampir semua peneliti, baik Indonesia maupun luar Indonesia.
Meletakkan posisi Pak Prabowo.
Misalnya cukup dekat dengan kekuatan kelompok Islam konservatif.
Sementara di sisi lain, kelompok NU, Nahdlatul Ulama, wala alihi wasabi ajmain.
Dan teman-temannya yang lain mencoba untuk membangkitkan kekuatan Islam moderat.
Dan itu dikapitalisasi dengan baik.
Ketika muncul eksploitasi politik identitas, maka kelompok kekuatan moderat kemudian juga menguat.
Sehingga kemudian terkristalisasi.
Kristalisasi itulah yang kemudian memberikan insentif.
dan kemudian kemudian terkristalisasi
dan kemudian terkristalisasi

Apakah di 2024 nanti sama dengan 2019? Jawabannya tidak.
Ada beberapa indikator. Pertama, ada ketidaksesuaian dalam konteks nilai strategi.
Dan juga pilihan politik dalam konteks ideologi antara cara pandang Gerindra dan juga PKB.
Dan itu kalau misal tadi Mas Saiful menyatakan tidak ada sekali penolakan.

Kalau misalnya ada penolakan sudah disterilisasi.
Atau sudah didisiplinkan itu oleh Cak Imin.
Tetapi saya mendengar dengan baik.
Respon dari daerah, dari akar-akar, dari basis pesantren.
Ada sebenarnya kegundahan itu.
Kenapa dengan Pak Prabowo misalnya?
Nah, kemudian di sisi yang lain.
Yang membuat kemudian pertanyaan besar adalah.
Ada gap komunikasi yang cukup serius.
Antara Ketua Umum BPNU.
Dengan Caimin sendiri.
To some extent, Bang Reinhardt,
Gap komunikasi ini berimplikasi cukup serius.
Bagaimana kemudian PKB sendiri.
Juga menjadi agak resisten.
Ketika ingin mengkapitalisasi.
Basis basis jejaring suara Nahdliyin di daerah.
Meskipun tetap kita faham bahwa.
Basis utamanya tetap di pesantren.
Upaya untuk mengkapitalisasi struktur.
Tentu tidak seleluasa dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Ya, menarik penjelasan Anda.
Saya harus konfirmasi lagi ke Bang Syaiful Huda.
Ini ada soal cara pandang.
Pilihan strategi di tahun 2019.
Itu tidak ditangkap, tidak sudah dikalkulasi.
Oleh PKB bahwa ini bisa kemudian berdampak pada suara di bawah?
Ya tentu konfigurasinya sebagaimana diakui oleh Mas Umam.
Pasti berbeda kan tahun 2024.
Nah, konfigurasi yang berbeda itu.
Termasuk yang menjadi bagian dari skema strategi PKB.
Kenapa gabung dan menjadi bagian dari.
Membangun koalisi dengan Gerindra.
Itu yang pertama.
Kalau ada misalnya.
Keluarga besar Nahdien dan PKB.
Yang merasa ini kok kenapa dengan Gerindra?
Itu persoalan psikologis.
Karena memang kita belum pernah sama sekali dengan Gerindra.
Ini pertama kalinya.
Kita akan berkoalisi.
Jadi wajar secara psikologis politik.
Orang baru ketemu lalu agak.
Itu saya kira hal yang biasa.
Karena sekali lagi.
Bagi Gerindra dan bagi PKB ini sama-sama pertama kali.
Kita membangun koalisi.
Karena seperti biasa orang.
Ketemu pertama kali dan bangun komunikasi, bangun relasi pertama kali.
Saya kira yang muncul adalah semangat.
Semangat itu yang saya kira akan membawa kemenangan nanti dalam.
Hubungan NU dengan PKB.
Ya biasa, ini masih lama ini Mas Umam, masih setahun setengah.
Jangan-jangan disengaja oleh.
Dan karena mereka sama-sama dekat gitu.
Ya kita lihat saja nanti perkembangannya seperti apa.
Gerindra dengan PKB.
Saya kira akan membuka lanskap.
Politik baru di Indonesia.
Dan sekali lagi kita nggak merasa ada persoalan.
Ideologis dengan Gerindra.
Karena kita tahu Pak Prabowo punya komitmen kuat.
Terkait dengan nasionalismenya.
Dan PKB juga sama-sama kuat.
Terhadap nilai nilai nasionalisme.
Yang dibalut dengan agama.
Dan itu yang ketemu.
Irisan yang kemarin.
Itu kira-kira karena Pak Prabowo keseret aja menurut saya.
Jadi posisinya terseret oleh beberapa elemen yang.
Dan itulah yang kita tangkap.
Sebenarnya sudah lama beliau menghendaki.
Dalam berbagai putaran pilpres itu.
Ingin menjadi bagian dari koalisi dengan PKB.
Dan belum pernah ketemu.
Kita uji cobakan dalam Pilpres 2024.
Di mana PKB hadir di situ saya kira.
Politiknya selalu menang.
Dan ini bukan klaim ya.
Karena dalam sejarahnya begitu.
Hampir 5 kali pemilu.
PKB dalam posisi menentukan bandul politik.
Siapa yang akan menjadi pemenang dalam pilpres.
Mas Umam, ada tanggapan dari Anda.
Ini memang diakui adalah koalisi pertama.
Gerindra dengan PKB.
Seberapa besar ini bisa menjadi hambatan?
Atau mungkin menjadi sebuah peluang?
Satu poin di awal tadi.
Dari Kang Saiful.
Bahwa ada pengakuan.
Ya ada acknowledgement di situ.
Semacam psychological barrier sebenarnya.
Ada ketidaksiapan di antara elemen di dalam PKB.
Terutama di jaring politik NU.
Yang mungkin juga masih terbawa.
Oleh cara pandang apa yang terjadi di 2014, di 2009.
Oleh karena itu kalau misal kemudian ini akan dicoba.
Saya pikir, oh, politisi apa koalisi kok untuk coba-coba.
Ini jadi pertanyaan dan juga PR serius.
Bagi teman-teman PKB untuk menjelaskan.
Terutama mereka yang mempertanyakan.
Kenapa harus dengan Gerindra?
Apakah ini basis pragmatisme?
Tanpa kemudian melihat apa yang terjadi.
Di periode periode sebelumnya.
Ataukah memang ya hanya kalkulasi?
Yang sifatnya ya oportunisme misalnya.
Tetapi Bang Reinhardt, saya ingin menggarisbawahi.
Saya sendiri tidak terlalu ini ya melihat ini.
Sebagai sebuah kontestasi ideologis yang serius.
Kalaupun kemudian terjadi.
Kita juga belajar dari pemilu pemilu sebelumnya.
Caimin itu biasanya memiliki insting politik yang kuat.
Betul tadi disampaikan Kang Saiful.
Di mana ada Caimin, di situ biasanya ada kemenangan.
Tetapi apakah kemudian taji politik Caimin?
dan juga PKB.
Dengan berkoalisi dengan Pak Prabowo atau Gerindra.
Apakah kemudian bisa terbukti atau tidak?
Saya pikir kita harus berhati hati untuk mencernanya.
Kenapa? Karena basis lingkungan politiknya.
Sangat berbeda dibanding dengan di 2014 dan 2019.
Nah, oleh karena itu kalau misal kemudian nanti di 2004.
Saya pikir kalaupun kemudian Cak Imin ini.
Ini tantangan sebelumnya.
Kita juga belum tahu ya apakah kemudian Prabowo.
Akan dengan Caimin ataukah tidak?
Karena info menyatakan ada tarik ulur antara apakah kemudian Cak Imin yang akan diajukan.
Ataukah ada nama lain, misalnya Bu Khofifah dan lain sebagainya.
Nah, di level ini juga belum selesai.
Tetapi tentu saya yakin teman teman di struktur PKB.
Mengharapkan Caimin ditempatkan sebagai cawapres.
Tetapi kalaupun kemudian.
Nanti ada pergeseran.
Caimin saya pikir begitu mudah dia melakukan swing.
Itu juga terjadi di dua ribu.
Itu juga yang terjadi di 2019.
Di mana setelah semua banner, baliho, billboard,
Caimin sebagai cawapres Jokowi.
Tetapi hanya dalam hitungan menit.
Semuanya bisa berubah.
Dan saya pikir dalam konteks ini Cak Imin punya kemampuan untuk melakukan.
Kalkulasi yang cukup matang.
Memilih menang, memilih selamat.
Ataukah kemudian memilih alternatif yang lain?
Dan itu terbukti dalam sejumlah pengalaman pemilu sebelumnya.
Oke, baik, Mas Saiful Huda.
Untuk 2024 nanti dengan berkoalisi dengan Gerindra.
Apakah Caimin sebagai cawapres kali ini adalah harga mati?
Atau masih kemudian bisa swing lagi?
Seperti yang disampaikan oleh Mas Umam.
Jadi bisa kemudian membentuk dengan partai partai yang lain.
Atau membuka ruang yang besar bagi koalisi dua partai ini?
Dengan bergabungnya partai partai yang lain juga.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu, kami akan segera kembali.
Ya, tadi sudah banyak kita bahas.
Melihat rencana deklarasi koalisi Gerindra dan juga PKB.
Sampai kemudian tadi terputus Mas Saiful Huda.
Ini soal bagaimana sikap Caimin ke depan.
Ketika nanti melihat konstelasi yang ada.
Apakah kali ini di tahun 2024 dengan menggandeng Gerindra?
Memang sudah firm, sudah akan yakin harga mati bahwa.
Muhaymin Iskandar akan menjadi capres ataupun cawapres.
Tidak kemudian bisa swing lagi?
Ya, saya kira ada basis objektif dan rasionalnya.
Kenapa semua struktur partai mengendaki Gus Muhaimin.
Paling tidak sebagai cawapres dalam Pilpres 2024.
Karena pemilu ini serentak, Mas Reinhardt.
Pemilu pilpres dan pileg ini, pemilu legislatif dilaksanakan secara bersamaan.
Semua partai menghendaki kotel efek dalam proses ini.
Dan itulah yang menjadikan semangat kenapa teman-teman pengurus kader partai.
Menghendaki ketua umum Gus Muhaimin menjadi capres atau cawapres.
Dan saya kira cukup rasional dan semua partai menghendaki itu.
Kotel efek itu biasanya baru didapat maksimal kalau ketua umumnya maju langsung.
Akan berbeda kalau partai mengusung calon yang selama ini tidak punya hubungan secara emosional dengan partai.
Untuk lalu kita mendapatkan kotel efek.
Itu sangat rasional sih dan itu sangat wajar untuk kenapa lalu teman-teman bekerja dari hampir setahun yang lalu.
Bahkan Cak Imin deklarasi duluan soal capres cawapres ini.
Sebagaimana tahun 2000.
Dan semuanya menjadi bagian dari skenario.
Jadi ya kita juga sudah menghitung dan kita meyakini juga ini cara yang terbaik bagi PKB untuk terus.
Mendorong mesin partai ini bisa jalan.
Termasuk Nah, terkait dengan isu Ya, silakan Mas Saiful Huda. Berpotensi untuk menggalang atau swing ke partai yang lain.
Sampai hari ini kita belum ada sama sekali pembahasan terkait dengan itu.
Jadi kita fokus hari ini untuk bangun kerjasama dengan Gerindra.
Dan itu yang akan terus kita lakukan sampai nanti.
Menjelang penetapan pendaftaran pasangan calon presiden dan wakil presiden bulan September tahun 2024.
Oke, artinya koalisi ini sudah matang sekali, sudah siap sekali.
Kerjasama ini begitu ya, Gerindra dan juga PKB itu yang masih muncul keraguan-raguan.
Masih muncul banyak pertanyaan karena juga belum mengumumkan nama capres-cawapres secara resmi.
Jadi koalisi ini apakah masih bisa?
Pecah atau memang sudah solid, sudah yakin sekali?
Koalisi ini kan diinisiasi tidak oleh satu pihak.
Gerindra juga pada posisi bersemangat.
PKB juga dalam posisi bersemangat.
Jadi tidak bertepuk sebelah tangan.
Nah, kita meyakini kalau semangatnya sama di antara dua belah pihak, saya.
Kira ini termasuk perjodohan yang akan langgeng kira-kira.
Berbeda saya kira kalau misalnya yang pengen hanya Gerindra atau yang pengen hanya PKB.
Jadi dua-duanya ada keinginan memang untuk bangun koalisi ini.
Dan kesungguhan itu kita buktikan, kita deklarasi awal gitu.
Jadi itu bisa menjadi parameter bagaimana kesungguhan ini sedang kita bangun.
Kalau nggak sungguh-sungguh kita delay terus, Mas.
Mungkin sampai awal tahun 2023 kita mungkin nggak koalisi-koalisi gitu.
Tapi hari ini kita, hari Sabtu yang akan datang.
Kita pastikan akan deklarasi, kita akan bacakan piagam kerjasama kami.
Dan di situ semua akan menjawab keraguan banyak analis politik.
Karena kalau masyarakat sih.
Dukung banget gitu, dan menanti-menanti.
Jadi saya kira piagam kerjasama yang akan dibacakan oleh beliau berdua nanti hari Sabtu itu.
Akan menjawab beberapa spekulasi analisa terkait dengan koalisi PKB Gerindra.
Oke, tapi sekali lagi Mas Saiful Huda, ini sudah dikalkulasi.
Sudah diantisipasi betul soal hambatan psikologis tadi itu.
karena perbedaan pilihan di tahun dua ribu sembilan belas
Kemudian juga soal bagaimana hubungan antara PKB dan juga PBNU.
Ya, psikologis yang saya maksud tadi itu lebih karena baru ketemu saja.
Karena belum pernah koalisi kita. Oke. Bukan.
Bukan karena ada handicap value yang lain, bukan.
Ini karena kita baru ketemu saja.
Nah, ada hal yang saya lupa tadi saya sampaikan.
Dan saya kira.
Saya kira ini menjadi komitmen kami dengan Gerindra.
Kenapa koalisi ini harus terjadi antara Gerindra dan PKB?
Karena dua-duanya Gerindra dan PKB punya semangat yang sama.
Dalam Pilpres tahun 2024 yang akan datang.
Kita ingin polarisasi 2019 tidak terjadi.
Minimal harus ada tiga pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dengan persilangan ini.
Dengan persilangan karena.
Koalisi Gerindra PKB itu ketemu pada satu persilangan yang.
Dengan ini lalu dimungkinkan akan ada tiga pasangan presiden, calon presiden.
Dan ini yang menjadi komitmen kami.
Karena polarisasi 2019 harus kita sudahi.
Salah satu caranya adalah Pilpres 2024 minimal 3 pasangan.
Jangan sampai ada dua pasangan.
Mas Khairul Umam, tampaknya soal perbedaan.
Handicap value tadi itu sudah banyak dijawab juga oleh Mas Saifullah.
Dan PKB yakin ini tidak menjadi hambatan yang cukup signifikan begitu ya.
Meskipun mungkin Anda menemukan fakta yang berbeda.
Tapi kalau Anda melihat bagaimana soal duet Prabowo dan juga Gus Muhaymin ini.
Meskipun belum juga disampaikan secara final atau secara resmi ke publik.
Anda melihat ini memang punya kans yang besar.
Melihat konfigurasi kedua.
Partai dan basis pemilih yang disebut ini menjadi gabungan antara nasionalis dan juga religius?
Bang Reinhardt, kalau misal kita bicara tentang kans koalisi.
Tentu sangat terbuka.
Ini adalah satu komposisi yang sangat promising.
Karena hanya bergabung dua partai saja.
Dan kita tahu Gerindra dan
PKB itu dua jenis partai politik.
Yang memiliki karakter centrally control.
Artinya apa? Hampir tidak ada.
Faksionalisme di dalam partai.
Sehingga kemudian ketika ada muncul riak-riak dinamika.
Yang berpotensi mencabar keputusan dari DPP.
Maka kemudian berpotensi akan diamputasi.
Secara cepat dan efektif.
Itulah kira-kira karakternya.
Tetapi kalau misalnya kita berbicara tentang aspek tadi, nilai.
Sekali lagi saya melihat ada hal yang cukup sering.
Upaya untuk menekan polarisasi.
Sebenarnya polarisasi bukan ditentukan oleh angka.
Bukan dua koalisi, tiga koalisi.
Tetapi output basisnya bukan pada angka.
Tentu kita ingat, Pilkada DKI 2017 itu bukan dua koalisi.
Tetapi ada tiga koalisi.
Tetapi kemudian polarisasinya.
Sangat luar biasa.
Polarisasi terjadi atau tidak?
Itu ditentukan oleh kemungkinan terjadinya kompetisi yang sangat ketat.
Dan kemudian stagnasi elektabilitas.
Sehingga kemudian bagi seseorang atau koalisi tertentu.
Berusaha melakukan apa pun.
Salah satunya adalah eksploitasi politik identitas itu.
Nah, di level ini itulah yang kemudian saya melihat ada gap.
Yang cukup serius.
Memang antara Gerindra.
Pada level ini kemudian.
Besar kemungkinan ya.
Ini kalau misal saya coba melihat bagaimana respon dari teman teman dari basis pesantren.
Kemudian cara pandang mereka terhadap misalnya Gerindra dan Pak Prabowo.
Terutama di wilayah Jawa.
Jawa Timur to some extent masih cukup 50-50 ya.
Tetapi Jawa Tengah dan lain sebagainya.
Itu gapnya masih cukup jauh.
Nah, oleh karena itu.
Kalaupun koalisi terbentuk itu sangat terbuka.
Tetapi apakah koalisi mampu menciptakan mesin politik yang efektif?
Itu masih menyisakan sebuah PR besar.
Bagi koalisi Gerindra dan PKB ini.
Nah, kemudian Bang Reinhardt.
Saya ingin menggarisbawahi satu hal lagi.
Di level ini serius atau tidak.
Itu akan ditunjukkan pada tanggal 13 nanti.
Atau 14 Agustus nanti.
Kalau yang diumumkan oleh Gerindra adalah pasangan capres-cawapres.
Gerindra dan PKB serius.
Tetapi yang kalau diumumkan hanya pencawapresan Pak Prabowo.
Dan kemudian skema kerjasama Gerindra dan PKB.
Tanpa menunjukkan Caimin sebagai cawapres definitif bagi Pak Prabowo.
Saya pikir ini adalah indikasi serius.
Bagi ketidakseriusan dari koalisi tersebut.
Masih ada ruang negosiasi.
Negosiasi untuk siapa?
Bisa jadi untuk Cak Imin.
Ataukah mungkin untuk nama lain?
Yang diekspektasikan oleh Gerindra.
Dan besar kemungkinan.
Kalau misal kemudian itu terjadi.
Saya pikir, saya yakin Caimin akan berusaha all out.
Kita lihat mobilisasi, deklarasi.
Dalam hal deklarasi Cak Imin selalu terdepan.
Nah, itu catatan yang baik.
Tetapi output di endingnya seperti apa?
Ini yang kritis.
Tapi saya yakin Cak Imin akan all out melakukan itu. Kenapa?
Karena ini menyangkut hajat hidup dan kelangsungan karir politik beliau.
Lingkungan politik Nahdliyin saat ini relatif sangat berbeda.
Dan berpotensi jika Caimin salah langkah di 2024.
Maka akan terkonsolidasi kekuatan politik baru.
Yang siap men-challenge kepemimpinan Cak Imin di PKB.
Hal itu disebabkan oleh tiga indikator utama.
Pertama, kekuatan politik di basis Nahdlatul Ulama.
Yang sangat berbeda dan memiliki gap komunikasi.
yang cukup berbeda dengan Caimin pribadi.
Adanya kekuatan eksternal yang membawa logistik.
Yang to some extent kemarin ikut bermain-main di Muktamar PBNU.
Dan ini berpotensi kemudian mengonsolidasikan.
Basis kekuatan politiknya untuk mendorong challenger bagi Caimin.
Misalnya membawa nama-nama yang dulu memiliki garis konfrontasi dengan Caimin.
Misal Mbak Yeni Wahid.
Yang mungkin juga masih merasa misalnya.
Menjadi pemilik saham politik di PKB.
Nah, bertemunya kekuatan ini berpotensi kemudian menjadi
Potential challenge kepada Cak Imin.
Nah, oleh karena itu saya yakin Cak Imin akan all out.
Dan kemudian operasi politik untuk pengamanan dan juga penyuksesan akan dilakukan.
Karena kalau misal itu tidak dilakukan,
Resiko politiknya akan sangat besar bagi beliau.
Saya pikir begitu, Bang Renat.
Baik, jadi ada pertaruhan karir politik Gus Muhaimin.
Kalau kita membahas soal capres dan juga cawapres di 2024.
Saya ke Mas Saiful Huda.
Ini apakah akan diumumkan atau tidak?
Saya yakin pasti jawabannya tunggu nanti 2 hari lagi begitu.
Tapi bagaimana Anda menjawab soal bacaannya Mas Hoirul Umam?
Kalau tidak diumumkan capres cawapresnya adalah Prabowo dan juga Pak Muhaymin.
Maka ini bisa dipertanyakan keseriusannya.
Masih ada ruang-ruang yang terbuka.
Bagaimana soal itu, Mas Saiful Huda?
Ya, tentu persepsi dan analisa saya kira bisa saling berbeda.
Tapi yang poin penting yang ingin kami sampaikan.
Bahwa sebagaimana sebuah tahapan politik.
Ya biasa, harus ada tahapannya.
Dan keseriusan kita hari ini dipertunjukkan dengan keberanian kita.
Untuk membangun koalisi hari ini gitu.
Soal capres cawapres saya kira itu levelnya sangat teknis.
Dan itu tinggal menunggu waktu saja.
Dan kita lihat saja ke depannya seperti apa.
Oke, teknisnya apa lagi sih Mas Saiful Huda?
Ini kan sudah memenuhi presidensial threshold.
Harusnya teknisnya sudah selesai.
Ya tentu punya hitungan-hitungan.
Sebagaimana semua pihak punya hitungan dalam kontestasi politik.
Itu yang kita sebut dengan ruang teknisnya gitu.
Tapi sekali lagi ruhnya, semangatnya sama.
Dan kita ingin tiketnya kita pegang.
Dan tinggal urusan nanti masuk dalam sebuah gelanggang.
Dan yang terakhir yang ingin saya sampaikan untuk merespon yang disampaikan.
Mas Umam.
Saya kira PKB hari ini relatif semakin percaya diri, Mas Umam.
Karena hubungan kami dengan keluarga besar NU.
Itu hubungan yang sampai hari ini nggak ada masalah gitu.
Ketika NU melahirkan PKB dan hari ini PKB terus membangun komunikasi efektif.
Saling terus membantu.
Mulai sampai level ranting anak ranting gitu.
Saya kira tidak akan menjadi masalah besar terkait dengan ini.
Dan itu saya kira terbukti dari berbagai relasi selama ini dengan PBNU.
Sejak Pak Hasyim Muzadi.
Sejak Pak atau sebelumnya Kiai Said dan sekarang Gus Yahya.
Saya kira itu dinamika yang kira-kira warga NU semakin paham juga.
Bagaimana satu sisi meletakkan urusan hubungan struktural.
Saat yang sama meletakkan semangat menjaga PKB harus tetap menjadi satu-satunya partai warga Nahdliyin.
Saya kira hal lain dan itu yang terus kita rasakan dari pemilu ke pemilu.
Dan puncaknya pada pemilu 2019 kemarin.
PKB memecahkan rekor di mana perolehan suara PKB dan kursi PKB.
Terbaik pada pemilu 2019 yang lalu.
Oke, baik. Saya terakhir ke Mas Hoirul Umam.
Ini belum pasti ada deklarasi capres-cawapres Prabowo Gus Muhaymin.
Tampaknya demikian, tapi saya tidak tahu kemudian bagaimana nanti pembuktiannya di 2 hari lagi.
Oleh PKB dan juga Gerindra.
Tapi Mas Umam, di luar soal rencana deklarasi itu.
Kita di satu sisi juga ada KIB yang juga menyembunyikan nama capres cawapresnya.
Kalau kemudian nanti.
Hal yang sama juga dilakukan oleh Gerindra dan juga PKB.
Ini apa yang Anda lihat sih dari dinamika sekarang yang kalau benar belum diumumkan?
Bacaan Anda ini kenapa demikian, Mas Umam?
Bang Reinhardt, saya pikir ini semacam bermain kartu ya.
Jadi saling menunggu.
Siapa yang kemudian kartu ditunjukkan lebih cepat.
Maka itu berpotensi dihantam, ditorpedo.
Dan itu kemudian bisa mengunci langkah politiknya.
Nah, di dalam konteks ini.
KIB sendiri, saya melihat KIB ini adalah sebuah fenomena baru.
Tetapi karena kebaruan ini kemudian menjadi tidak clear.
Ini basisnya apa?
Nah, kalau misal kemudian dalam kemarin dalam diskusi bersama sahabat-sahabat yang lain.
Saya analogikan kalau misal sebuah resepsi.
Itu resepsinya sudah ada, tetapi hadirin yang datang itu masih kebingungan.
Ini pengantinnya siapa?
Nah, itu yang menjadi problem.
Padahal kalau kita kembali ke
Yang harus ada syarat dalam pernikahan itu ya.
Ya mempelai, kemudian nanti apa namanya akadnya, kemudian wali dan lain sebagainya.
Ini pengantinnya belum ada.
Itulah yang membuat saya berkali kali saya sampaikan.
Kalau kemudian pendekatan serupa digunakan oleh Gerindra dan juga PKB.
Maka saya pikir itu berpotensi memunculkan sebuah
Arahnya ke mana?
Dan apakah ini bentuk serius?
Ataukah justru ketidakpercayaan diri misalnya PKB untuk mengusung Caimin itu sendiri?
Tentu kalau misal kerjasama politik.
Gerindra dan PKB sudah ditandatangani, sudah diratifikasi.
Tentu sudah ada nama capres cawapres yang akan diusung.
Apakah kemudian itu layak dan marketable?
Politically marketable atau tidak kepada publik, itulah yang kemudian akan dijual.
Tapi kalau misal masih ada yang disembunyikan, artinya ini belum selesai.
KIB sendiri per hari ini saya melihat langkah politiknya masih begitu tersandra.
Oleh keputusan politik dari PDIP.
Kalau misal kemudian kita meyakini bahwa KIB sendiri itu dibentuk atas restu istana.
Untuk memberikan ruang kepada misalnya.
Let's say Ganjar Pranowo.
Maju dalam kontestasi.
Jika tidak diusung.

Tetapi semua itu kemudian begitu tergetar.
Ketika kemudian mendengar Bu Megawati dalam acara Rakernas kemarin.
PDIP memberikan statement yang keras, yang tegas.
Mentorpedo kekuatan oligarki yang mencoba bermain-main dengan koalisi.
Go out bagi siapa pun yang akan bermain main di situ.
Nah, inilah yang kemudian situasi yang masih belum menentukan.
Kalau misal memang memiliki keseriusan di dalam konteks membentuk koalisi yang clear.
Memang harus secepatnya melakukan deklarasi.
Prabowo atau Caimin.
Atau Muhaimin Prabowo atau Prabowo Muhaimin.
Tapi kalau misal masih ada nama lain di luar Prabowo dan Muhaymin.
Tentu ini membuka ruang spekulasi.
Dan saya pikir ini menjadi sebuah pertanyaan serius.
Dan bagaimana kemudian pride dan juga harkat martabat dari PKB.
Kalau misal kemudian Caimin sudah mendeklarasikan diri di mana-mana.
Tetapi akhirnya digagalkan untuk menjadi cawapres di dalam gerbong koalisinya sendiri.
Dan teman teman di PKB tentu juga memahami suasana kebatinan ini.
Dan ada pun kemudian kalau ada nama lain yang masih dinegosiasikan.
Saya pikir itu adalah salah satu cara dari teman-teman PKB untuk melakukan time buying strategy saja.
Tetapi endingnya tentu yang akan disodorkan tetap Caimin di sana.
Begitu Bang Renat.
Baik, kita lihat apakah ini serius atau tidak nanti di hari Sabtu ya.
Mas Saiful Huda, kita akan pantau bersama.
Apa yang akan dideklarasikan dan seperti apa bentuk deklarasi antara PKB dan juga Gerindra.
Tapi menarik sekali diskusi kita pada malam hari ini dan juga bacaan.
Dari Mas Khairul Umam dan juga penjelasan dari Mas Saiful Huda.
Kita nantikan bersama 2 hari ke depan.
Terima kasih banyak Bapak-bapak, selamat malam, sehat selalu.